PT Angkasa Pura Kargo, anak usaha PT Angkasa Pura II akan membuat proyek Cargo Village.
Ataupun kampung kargo di Bandara Soekarno-Hatta.
Proyek ini diperkirakan akan menelan dana hingga 2,5 triliun rupiah yang ditargetkan selesai pada 2018.
Kampung Kargo yang dibangun di lahan seluas 90 hektar dengan target muatan kargo sebanyak 1,5 juta ton.
Serta akan memiliki dua akses darat, yaitu tol bandara dan kereta logistik.
Rencananya di dalam kampung kargo tersebut akan terdapat terminal kargo.
Yang dapat menjadi hub internasional dan gudang ataupun pusat logistik berikat.
AP2 berencana membuka peluang untuk tender pembuatan operator terminal kargo pada Februari 2017.